Ya, berbicara mengenai libur panjang,
Sudah adakah agenda untuk menghabiskan liburan bersama keluarga Anda?
Mungkin yang satu ini bisa menjadi rekomendasi tempat berwisata.
Gua Pawon namanya, terletak di Kabupaten Bandung Barat.
Tak hanya menyajikan eksotisme alam,
Kegiatan menyusuri sejarah zaman purba.
Dan melihat kerangka manusia prasejarah berusia ribuan tahun lalu.
Menjadi daya tarik tersendiri.
Pada libur akhir pekan,
Sejumlah tempat wisata di Kabupaten Bandung Barat.
Kerap menjadi incaran pengunjung.
Salah satunya Gua Pawon.
Gua yang terletak 25 km dari kota Bandung ini.
Berada di daerah Cipatat, Bandung Barat.
Di gua ini banyak ditemui kelelawar jenis pedang Jawa.
Karena dulunya ditemukan fosil atau kerangka manusia.
Sekitar tahun 2007.
Jadi sampai sekarang banyak pengunjung.
Yang pengen tahu sejarah.
Untuk pengunjung ya kebanyakan dari kalangan mahasiswa.
Atau dari sekolah yang pengen tahu tentang sejarah Guha Pawon.
Memang kalau dulu banyak orang lokal.
Kalau sekarang ya dari mancanegara sering banyak yang berkunjung ke sini.
Pengunjung pun dapat menyusuri jejak sejarah Gua Pawon.
Tepat berada di lokasi penambangan.
Dulunya Gua Pawon ini dijadikan sebagai tempat peristirahatan.
Di sela penambangan.
Batu atau hanya sekedar dijadikan tempat bermain anak-anak.
Namun siapa sangka ternyata di sini dulunya dihuni oleh manusia purba.
Dan sebulan yang lalu, yaitu bulan Maret 2017.
Balai Arkeologi Bandung menemukan kembali rangka manusia prasejarah.
Yang diperkirakan berumur 5.600 hingga 9.500 tahun.
Ya, pada 5.600 hingga 9.500 tahun lalu.
Manusia primitif yang diperkirakan menjadi nenek
Pernah menghuni gua yang berada di ketinggian 716 meter di atas permukaan laut ini.
Masyarakat setempat menyebut kawasan ini sebagai Gua Pawon.
Karena berdasarkan penelitian,
Di sini ditemukan pawon atau dapur.
Dengan sisa makanan manusia purba berupa cangkang kerang.
Selain itu, di gua ini terdapat tempat ditemukannya.
Kerangka manusia prasejarah dan artefak.
Keeksotisan alamnya pun menjadi daya tarik wisatawan.
Ke sini tuh buat liburan sih.
Sebelumnya udah pernah ke Stone Garden.
Kan dekat sini ada, dari Pangandaran kan ada beberapa pawon.
Jadi pengen ke sini nyoba.
Terus gimana, Mbak?
Goa Pawon masih nature sih.
Cuman kalau yang pengunjung sebelumnya sih banyak yang buang sampah ya.
Jadi mestinya sih kalau memang kita pengen liburan.
Ya kita jangan buang sampah sembarangan.
Gua Pawon kalau untuk di wilayah ini ya lumayan lah ya.
Untuk saya juga baru pertama kali ke sini.
Seminggu sekali bolak-balik Cianjur, Bandung.
Kebetulan nggak sengaja ke sini.
Untuk memasuki kawasan ini hanya diperlukan biaya Rp5.500.
Dian Permatasari, Bandung.